Mengendarai sepeda motor secara ugal-ugalan.
Aksi pemuda di Tulung Agung, Jawa Timur ini.
Direkam oleh pengendara lain pada September lalu.
Di Jalan Raya Desa Wonorejo, Doro Ampel.
Video itu pun kemudian tersebar di media sosial.
Aksi ini tentu saja membahayakan pengguna jalan lain.
Tak butuh waktu lama.
Polisi menangkap pelaku aksi ugal-ugalan tersebut.
Warga Desa Sambijajar,
Kecamatan Sumber Gempol, Tulung Agung itu.
Ditangkap bersama sepeda motornya yang sudah dimodifikasi.
Pelaku diminta meminta maaf kepada orang tuanya.
Pemuda ini juga diminta memasang kembali.
Kelengkapan sepeda motornya sesuai dengan standar.
Jadi pelaku pemotor ugal-ugalan ini berhasil kita amankan.
Dan kita amankan kemarin bekerja sama dengan Kapolsek.
Diamankan di Polsek Sumbergempol.
Jadi untuk kendaraan.
Roda 2 maupun pengendaranya sudah kita amankan.
Dan kita berikan sanksi sosial.
Pelaku akhirnya dikembalikan kepada orang tuanya.
Setelah membuat surat pernyataan di halaman markas Polres Tulung Agung. Yosibio Novianto, Tulungagung.